Nah, kita menghimbau kepada masyarakat untuk tetap tinggal di rumah.
Jangan bepergian kecuali untuk kegiatan yang esensial terkait dengan kebutuhan pokok, kesehatan.
Kami meminta kepada seluruh masyarakat Jakarta untuk tidak meninggalkan Jakarta keluar.
Khususnya ke kampung halaman.
Pesan ini sesungguhnya sudah disampaikan berkali-kali.
Tujuannya adalah untuk memastikan bahwa Bapak, Ibu, Saudara sekalian sehat.
Dan bila membutuhkan pelayanan kesehatan, kami bisa memberikan bantuan.
Karena bagaimanapun juga fasilitas kesehatan yang ada di Jakarta.
Meskipun terbatas dibandingkan jumlah kasus yang harus dihadapi.
Tapi relatif lebih tersedia.